Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan melakukan sejumlah pertemuan bilateral.
Selain itu, Mendag juga menyaksikan penandatanganan MOU antara perusahaan Indonesia dengan brand Amerika Serikat.
Bernilai Rp749 miliar.
Berlangsung di Detroit, Amerika Serikat pada 25 hingga 26 Mei 2022.
Di sela-sela rangkaian pertemuan tingkat Menteri Perdagangan dari Kerjasama Ekonomi se-Asia Pasifik itu,
Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan bertemu dengan Menteri Perdagangan Internasional Promo.
usaha pertama di asia pacific
Usaha Kecil dan Pembangunan Ekonomi Kanada, Mary Ng.
Dalam pertemuan tersebut, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengajak Kanada untuk bersama-sama.
Meningkatkan komitmen percepatan perundingan persetujuan kerjasama ekonomi komprehensif.
Antara Indonesia dan Kanada atau ICA-CEPA.
Mendag mengatakan akan mendorong proses sertifikasi halal dan meminta akses produk pertanian Indonesia ke Kanada.
Sementara Menteri Mary Ng menyampaikan bahwa Kanada mendorong agar
Rekognisi sertifikasi halal dengan Indonesia dapat segera diselesaikan.
Selain itu, Menteri Mary juga optimistis Indonesia dan Kanada dapat menjalin kerjasama hilirisasi produk pertambangan yang bernilai tambah.
Sebelumnya, Indonesia dan Kanada telah menyelesaikan perundingan putaran keempat ICA-CEPA pada 20 hingga 24 Februari lalu di Bandung, Jawa Barat.
Kedua negara ini bersiap untuk menyelenggarakan putaran kelima perundingan ICA-CEPA pada akhir Mei.

Mendak Zulkifli Hasan juga melakukan pertemuan dengan Menteri Perdagangan Luar Negeri dan Pariwisata Peru, Juan Carlos Matthews Salazar.
Mendag mengajak Peru untuk meningkatkan komitmen perdagangan dengan Indonesia melalui Perjanjian Kerjasama Ekonomi Komprehensif Indonesia Peru CEPA.
Guna mengintensifkan perdagangan kedua negara tanpa melibatkan pihak ketiga dan semakin mendorong kerjasama perdagangan.

Sangat menyambut baik adanya rencana jalinan hubungan dagang dengan kerangka CEPA tersebut.
Ia mengatakan Peru telah menjalin kerjasama perdagangan bebas dengan banyak negara.
Namun belum memiliki kerjasama dengan Indonesia.
Kedua menteri pun sepakat untuk segera mengumumkan peluncuran perundingan Indonesia Peru CEPA.
Dan Mendak Zulkifli Hasan mengundang Menteri Juan Carlos mengunjungi Indonesia.
Selain melakukan pertemuan bilateral,
Mendak Zulkifli Hasan juga menyaksikan penandatanganan nota kesepahaman.
Antara perusahaan manufaktur PT Borine Teknologi Indonesia.
Yang berbasis di Kendal, Jawa Tengah dengan brand Amerika Serikat Hamilton Beach.
Nilai kerjasama mencapai 50 juta dolar Amerika Serikat atau 748,95 miliar rupiah untuk tahun 2020.
Mendag mengapresiasi terwujudnya MOU ini.
Dan berharap dapat menjadi gerbang pembuka kerjasama Hamilton Beach yang lebih besar lagi.
Dengan perusahaan-perusahaan Indonesia lainnya.
Hamilton Beach sendiri tengah menjajaki peluang pemindahan hub manufaktur dari Tiongkok ke Indonesia.
Kerjasama tersebut berpotensi menghasilkan transaksi per tahun sebesar 350 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 5,24 triliun rupiah.